Kamu tahu nggak, sepasang merpati ini adalah sepasang sahabat yang nggak terpisahkan selamanya.
Dan merpati yang terbang jauh itu melambangkan kamu, Ken.
Memang nasib sering membawa kamu ke mana-mana.
Tapi kamu harus selalu ingat, ke mana pun kamu pergi dan sejauh.
Aku belum mandi kan? Tadi habis betulin pompa.
Ih, gak apa-apa lagi. Lagi siapa sih yang mau nyium kamu?
Walaupun kamu bau.
Oh, kamu bawanya merpati putih.
Loh, tapi kenapa kamu bawa hadiahnya kayak gini?
Emang karena aku sering pergi ke sana sini, terbang sana sini.
Pindah dari satu rumah ke rumah yang lain.
Kamu nyindir aku, Pan?
Ya nggak mungkin aku jahat sama kamu, Ken.
Merpati ini sebagai lambang dari ketulusan hati kamu.
Sama kayak merpati ini.
Oh ya, aku sih nggak jago soal sains.
Tapi yang aku tahu, merpati itu nggak punya empedu.
Kamu tahu empedu?
Tahu lah itu yang pahitnya kan. Nah.
Merpati kan nggak punya peduli.
Makanya nggak ada hal yang pahit dalam dirinya.
Oleh karena itu dia dipakai buat lambang perdamaian, lambang cinta.
Kamu tuh buat aku terharu aja deh, Pan.
Ada satu kejutan lagi buat kamu.
Nah, tuh kan balik lagi.
Kok bisa balik sih, Pan?
Kamu tahu nggak? Sepasang merpati ini adalah sepasang sahabat yang nggak terpisahkan selamanya.
Dan merpati yang terbang jauh itu melambangkan kamu, Ken.
Memang nasib sering membawa kamu ke mana-mana.
Tapi kamu harus selalu ingat, ke mana pun kamu pergi, dan sejauh apa pun kamu pergi.
Kamu gak akan pernah sendirian, Ken.
Karena di mana pun, sampai kapan pun.
Aku akan selalu ada buat kamu.
Makasih ya, Van.
Kamu tuh emang baik banget sama aku, Pen.
Kamu jangan terlalu banyak terima kasih sama aku, Ken.
Apa pun yang aku lakukan, itu nggak ada artinya buat aku.
Kan aku cuma pengen kamu bahagia.

ayo jadi seneng seneng aja
Ken.
Aku ya.
Sabar ngadepin aku selama ini.
Tapi aku kasar dan gak tahu diri, Ken.
Saya jadi siapa?
Cepat.
Ya, tumben nih.
Pagi-pagi ada putri cantik yang main ke taman loh.
Apaan sih? Kamu tuh ngeledekin aja deh.
Sorry ya, Pan.
Bukannya aku tuh pengen ikut campur masalah
Tapi aku sama Candy tuh udah kayak satu nyawa.
Jadi masalahnya Candy ya masalah aku juga.
Aku tuh gemes banget setiap kali ngeliat kamu tuh sama Candy.
Kamu kan sama dia tuh deket banget.
Masa sih kamu gak ada hubungan apa-apa?
Aku pengen tahu deh.
Sebenarnya perasaan kamu ke dia gimana sih?
Kamu nih ditanya aku malah nanya balik sih.
Kalau aku perhatiin.
Akhir-akhir ini kamu sama Candy.
Kalau kamu jadian sama Candy,
Aku senang banget loh.
Yang bilang seperti itu tuh banyak, Ran.
Tante Elva juga bilang seperti itu.
Tapi gimana kalau orang yang nggak suka?
Kamu kan sahabatnya Candy.
Yang pasti kamu udah tahu dong.
Siapa yang ada di hati Candy sekarang.
Yang ada di hati Candy sekarang bukan aku.
Aku kasihan banget, Pan, sama kamu.
Kamu kayaknya tuh tulus banget ya sayang sama Candy.
Aku jadi heran.
Kok si Candy tuh bego banget ya?
Sampai bisa nggak nyadar.
Kalau orang yang peduli dan sayang sama dia tuh kamu.
Ya udah, Ran.
candy tuh gak salah kok
aku juga nyalain dia
aku juga nyalain dia
aku juga nyalain dia
aku juga nyalain dia
Setiap perasaan tuh nggak bisa dipaksain.
Yang penting aku udah bahagia dengan keadaan aku sekarang.
Dengan adanya Candy sayang aku sebagai kakaknya.
Aku juga udah bahagia.
Kayaknya mereka tuh seneng terus deh.
Mereka nggak pernah sedih.
Walaupun cuma tinggal di rumah singgah.
Apa akunya yang gak pernah bersyukur ya?
Udah ketemu sama mama kandung.
Tinggal di rumah yang mungil tapi nyaman.
Tapi kenapa ya sampai sekarang aku tuh masih merasa sedih?
Dia buat aku cemburu.
Deket-deket sama Angel lah.
Padahal kan aku cuma mau nganterin makanan doang.
Pakai megang-megang rambut Angela lagi.
Kayak di film-film India kayak gitu.
Norak kamu, Ter.
Terry memang keterlaluan.
Dia ngajak Candy untuk saling menghibur.
Kenapa malah nyakitin Candy?
Tuh anak geblek juga.
Kasian banget Candy.
Dia sedih mikirin Terry.
Gue harus ngehibur dia lagi nih.
Aku ajak dia nonton film aja ya?
Loh, barang belanjaannya udah ada.
Berarti Candy udah pulang.
Kamu tadi pulang sama Candy, kan?
Belum pulang, Candy?
Tadi di jalan aku lihat Candy, Tan.
Belanjaannya udah ada, berarti dia udah pulang.
Tapi kok dia gak ada ya?

Candy kalau mau pergi dia selalu bilang.
Kecuali dia lari dari rumah ini.
Yaudah kalau gitu kita harus cari dia, Tan.
Tante minta tolong ya.
Ya Allah, Candy.
Cewek baju pink. Baju pink. Mas, boleh saya tanya, ada yang lihat anak kecil ini?
Boleh minta satu nggak?
Enggak cukup.
Aku cuma mau nanya.
hari ini banyak gak yang minta selebaran itu
Cuma satu cewek sama kamu.
Kalau kamu pergi.
Untuk bertahan hidup.
Mama buka warung.
Semua ini untuk kamu, sayang.